Selanjutnya kita ke Jakarta, ada Jakcloth Year End Sale 2019 yang digelar di Plaza Tenggara Gelora Bung Karno.
Dalam bazar pakaian terbesar di Jakarta ini sebanyak 400 brand pakaian siap memanjakan pengunjung.
Selain berbelanja, pengunjung juga bisa mendapatkan pengalaman mencuci sepatu gratis, mencoba beragam permainan, dan berswafoto.
JakCloth dibuka setiap hari sejak kemarin dari pukul 10 pagi hingga 10 malam.
Panitia menargetkan 250 ribu orang akan memadati JakCloth sampai hari terakhir, yaitu pada tanggal 20 Desember nanti.
Dan untuk mengetahui lebih jauh bagaimana keseruan JakCloth Year End Sale 2019, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Siva Maulida di sana.
Selamat malam Siva, bagaimana situasi terkini di sana? Apakah masih ramai ya?
Walaupun kan malam ini hujan terus.
Yang cukup deras gitu.
Selamat malam Sarah, memang malam ini merupakan malam kedua JakCloth Year End 2019 digelar di Plaza Tenggara Gelora Bung Karno, Jakarta.
Memang hujan deras mengguyur Jakarta sejak usai maghrib tadi, namun tidak menurunkan antusias pengunjung untuk datang ke JakCloth Year End 2019 ini.
Di mana bahkan hingga sampai jam.
11 kurang saat ini di mana saya melaporkan masih ramai begitu pengunjung yang datang dan juga masih banyak tenan-tenan yang masih buka untuk dikunjungi oleh para pengunjung yang memang hadir untuk memburu begitu pameran-pameran atau pakaian-pakaian tujuan dari mereka sendiri.
JakCloth Year End 2019 ini memang telah dibuka atau telah digelar dimulai sejak kemarin 25 Desember dan akan berlangsung.
Hingga hari Minggu nanti tanggal 29 Desember 2019.
Tadi saya berbincang juga dengan panitia penyelenggara JakCloth Year End 2019 di kali ini bahwa mereka menargetkan pengunjung untuk datang ke JakCloth edisi kali ini dengan jumlah 250.000 pengunjung hingga hari Minggu nanti.
Dan diperkirakan hingga hari kedua ini sudah mencapai lebih dari 70 ribu pengunjung.
Dan diperkirakan juga begitu puncak dari
Datangnya pengunjung di JakCloth 2019 kali ini akan dinantikan pada hari Sabtu atau hari Minggu nanti, di mana hari tersebut merupakan libur hari akhir pekan maksud kami.
Dan juga ditargetkan 250 ribu pengunjung tersebut akan memenuhi Plaza Tenggara Gelora Bung Karno, Jakarta.
Nah, di sini sendiri terdapat lebih dari 400 merek pakaian lokal dan juga internasional.
Begitu yang bisa diburu oleh para pengunjung anak muda terutama begitu, yang memang menjadi inspirasi untuk gaya pakaian yang kekinian dan juga terjangkau tentunya.
Pihak panitia sendiri menyampaikan atau mengklaim bahwa di JakCloth Year End 2019 kali ini brand-brand yang dipamerkan atau dijual di edisi kali ini adalah edisi yang atau barang yang memang terjangkau.
Dan bagus kualitasnya, tidak kalah dengan brand-brand di mall atau di distro pada umumnya begitu.
Nah, untuk dari pengunjung sendiri juga tadi mengaku kepada kami saat kami wawancara bahwa memang Jakcloth merupakan salah satu bazar pakaian terbesar yang mereka tunggu-tunggu untuk hadir di Jakarta.
Dan memang menjadi ajang untuk berburu pakaian dan juga brand-brand favorit mereka yang.
Di saat ini, di momen Jakcloth sendiri memang menawarkan berbagai tawaran, misalnya dengan potongan harga atau tawaran-tawaran khusus lainnya.
Nah, sementara itu selain yang ingin berbelanja juga di sini tidak perlu khawatir karena terdapat berbagai hiburan lainnya, misalnya seperti permainan.
Juga ada disediakan foto booth dan juga untuk teman-teman di sini untuk sekedar jajan atau menikmati kuliner-kuliner yang disediakan oleh.
Begitu, Sarah, sementara. Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia, Siva Maulida yang langsung melaporkan dari Festival Jack.